Dalam negeri, seorang mahasiswa di Surabaya, Jawa Timur menciptakan inovasi baru alat pendeteksi pembuluh darah.
Alat ini bisa membantu dokter dan juga perawat menemukan pembuluh darah pasien.
Alat pendeteksi pembuluh darah bernama Mobile Health ini diciptakan Zenobius Octavlanus Sotlawan.
Mahasiswa semester akhir Fakultas Teknik Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya.
Alat inovatif yang diciptakan untuk tugas akhir ini terinspirasi dari kesulitan perawat.
Untuk memasang jarum infus pada anak penderita obesitas.
Ia merasa prihatin pada keponakannya yang harus ditusuk jarum infus berkali-kali.
Karena sang perawat kesulitan menemukan pembuluh darah.
Berawal dari pengalaman pahit ini, Zenobius lalu merangkai 4 perangkat modul kamera.
Yang dipasangkan pemancar cahaya inframerah.
Kemudian, hasil dari tangkapan dilakukan pengolahan citra oleh layar Raspberry Pi.
untuk mendapatkan hasil pengolahan
Hasil dari tangkapan kamera yang lebih jelas dan presisi.
Sehingga petugas medis bisa melihat pembuluh darah di layar dengan jelas.
Dosen pembimbing mengaku sangat bangga dengan terobosan inovasi mahasiswanya.
Yang sangat bermanfaat di dunia medis.
Meski masih dalam tahap penelitian, temuan ini bisa dikembangkan lebih baik dari segi mekaniknya.
Agar bisa lebih simpel dan bisa dibawa ke mana-mana.
Ke depannya, alat ini bisa digunakan di klinik-klinik dan rumah sakit di pedalaman.
Mencari pembuluh darah. Di depannya ini karena ini model penelitian mahasiswa, jadi kita harapkan.
Memang mahasiswa Untag ini melakukan penelitian yang aplikatif ya, yang bisa.
Digunakan oleh masyarakat secara umum ya.
Pertama, sekarang kita di informatika ini mengembangkan semacam kalau disebut bioinformatika.
Jadi informatika yang atau medical instrumentation juga ya.
Meski demikian, alat ini masih akan terus dikembangkan dan akan dikemas menjadi lebih efektif, efisien, dan ekonomis.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.